Sabar, Fadil, sabar. 2 minggu lagi. 2 minggu lagi. Assalamualaikum, sayang. Assalamualaikum. Halo Indah. Indah, kamu tolong
Wakilkan saya untuk meeting hari ini. Dan hasil meetingnya tolong kamu email ke saya ya. Ya, terima kasih.
Sih? Ah, bodoh banget sih gua. Bisa-bisanya cincin Fadil ketinggalan. Halo, Van. Dil, cincin kawin lo masih ada di lo kan? Cincin kawin? Iya. Cincin kawinnya lo sama Kamila masih lo pakai kan? Iya, Van. Masih ada di tangan gua. Ah, lo Dil. Kenapa lo nggak kasih cincin itu ke gua? Kamila jadi marah sama
Kok lo bisa lupa sama hal sekecil ini?
Nah, terus sekarang gimana dong? Gue udah berusaha memperbaiki rumah tangga gue. Jangan dirusak lagi dong, Van. Gue juga nggak mau, Dil. Ya udahlah, kita nggak usah ributkan masalah ini.
Sekarang gue menuju ke tempat lo.
Gue akan ambil cincinnya.
Karena gue juga gak mau.
Rumah tangga lo jadi rusak gara-gara masalah sekecil ini.
Lo tunggu gua ya.
Oke, gue tunggu.
Cincin ini memang sangat penting buat aku dan Kamila.
Karena kami udah melalui perjuangan yang begitu berat untuk mendapatkannya.
Rasanya sangat berat harus melepas cincin ini.
2 minggu lagi.
2 minggu lagi.
Kok nggak ada?
fadil di klinik
Enggak, Pak. Fadil di klinik.
Kak Fadil pasti nggak sengaja meninggalkan cincin itu.
Iya, Kak Fadil pasti nggak sengaja.
Taufan baik-baik aja, Ma.
Mudah-mudahan kamu cepat pulih.
Jadi bisa melanjutkan hidup kamu.
Seperti dulu lagi.
Selamat siang semuanya.
Dokter.
Ternyata ada Pak Tama dan Bu Awa.
Saya ingin memeriksa Taufan dulu.
Jadi kalau bisa silahkan tunggu di luar dulu ya.
Tentu saja bisa.
Ya udah, kita tunggu di luar semua.
Permisi ya dokter.
Gawat, mau melihat cincin itu.
Ini kan cincin kawinnya.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Anak itu kok bisa sampai jatuh di sini sih?
Kenapa sih akhir-akhir ini Fadil tuh ceroboh sekali?
Kalau sampai Kamila tahu.
Pasti mereka akan bertengkar, kan?
Kalau gitu biar titip Taufan aja, Pak.
Nanti kalau Fadil datang, biar Taufan yang kasih ke Fadil.
Nggak usah, Taufan. Nanti biar di rumah Mama yang kasih ke Fadil, ya.
Ya udah, Mama keluar dulu ya, sayang ya. Iya. Ayo, Pak. Dokter. Ya, silakan, silakan, silakan.
Lagi.
Kok bisa ketinggalan di sini sih?
Waktu tadi malam tukeran lagi sama Tovan.
Fadil lupa memberikan cincinnya ke Taufan.
Seperti yang Papa bilang kan?
Bangkai serapi apa pun dibungkusnya.
Pasti nanti baunya akan kecium juga, nak.
Ya sudah kalau begitu.
Papa periksa kamu dulu ya.
Maaf, Ma. Fadil mau ke ruangannya Taufan dulu. Tunggu, Fadil.
Kamu mau ketemu dengan Taufan? Oh, Fadil mau.
Kamu mau mencari ini kan?
Loh, kok cincinnya ada di mama?
Mama menemukan cincin ini jatuh di kamar rawatnya Taufan.
Untung aja mama yang ketemuin.
Kalau enggak, gimana?
Kamu mau mengobarkan bendera perang lagi sama Kamila?
Apa kamu nggak mau belajar dari peristiwa yang kemarin?
Kamu kan tahu cincin pernikahan ini adalah sakral.
Ini adalah simbol pernikahan.
Kenapa sih kamu sampai seceroboh ini?
Fadil lupa dan nggak sengaja jatuh.
Itu harus selalu melingkar di jari manis kamu.
Bahkan mandi dan tidur pun.
Cincin itu tidak perlu kamu lepas.
Iya Pak, maaf.
Maksud Fadil, Fadil nggak sadar kalau cincin.
ya udah ini cincinnya
Ya udah.

padahal makin this

Loh, loh, loh, loh.

perasaan paling bahagia out tahu lho
Fadil kelupaan sama cincin kawinnya.
Yang pertama, ketinggalan di kamar mandi.
Waktu dia mau berangkat liburan sama Kamila.
Dan yang kedua sekarang di rumah sakit.
Tapi yang terakhir ini beneran aneh.
Kenapa cincin itu bisa ada di lantai ya?
Nggak mungkin kalau Fadil nggak sadar cincinnya terlepas.
Atau jangan-jangan.